Aneka masakan bakar memang selalu mengundang selera.
Aroma asap yang merasuk ke dalam makanan tentu saja ini membuat rasanya semakin lezat.
Namun terlalu sering makan makanan serba bakar ternyata juga tidak baik bagi kesehatan.
Berikut ulasannya untuk Anda.
Ada sejumlah teknik memasak mulai dari rebus, kukus, goreng, dan juga bakar.
Nah, makan siang saya kali ini ingin mencoba yang serba bakar-bakaran.
Tapi secara kesehatan seperti apa ya? Mari ikut saya.
Pilihan masakan bakar pertama saya yaitu ikan bakar madu bumbu rujak.
Berlokasi di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Tempat makan ini tergolong mungil, tapi menu yang ditawarkan cukup variatif.
Sebelum dibakar, ikan terlebih dahulu dimarinasi atau lebih dikenal dengan istilah diungkep.
Yang membuat cita rasanya berbeda, ungkepannya menggunakan madu, gula merah, kecap, plus bumbu rujak.
Proses pembakaran di atas arang memakan waktu 5 hingga 10 menit tergantung permintaan pelanggan.
Jadi kalau Anda doyan yang sedikit gosong, pembakarannya bisa lebih lama.
Sebagai pelengkap, ikan bakar madu diberi lalapan salada air dan sambal terasi.
Satu porsi ikan bakar bumbu rujak seharga Rp20.000.
Masakan bakar saya selanjutnya jatuh ke bakso.
Berasa seperti di kota Malang ya. Ya, tempat makan ini memang terinspirasi dari bakso bakar khas Malang. Berlokasi di kawasan Pejaten, Jakarta Selatan, bakso bakar
Pembakaran, bakso bakar dioles terlebih dahulu dengan bumbu bakar yang terbuat dari bawang merah, bawang putih, kecap, dan cabai rawit. Sudah kebayang kan bakalan pedas? Eits, sambalnya nggak
Cuma dioles saat dibakar loh. Saat dihidangkan, ada tiga sambal dengan tingkat pedas yang berbeda, mulai dari level 1 hingga level 3. Wah, sepertinya saya cuma sanggup di level 2 saja. Untuk penyajian,
Bakso bakar dilengkapi soun, bawang goreng, seledri, dan kuah kaldu. Bila pada bakso kuah, warna dagingnya abu-abu.
Bakso bakar tentu saja warnanya gelap.
Pembakaran bakso membuat kulit bola baksonya jadi krenyes.
Anda cukup merogoh kocek Rp20.000 untuk menikmati bakso bakar ini.
Belum puas dengan menu masakan bakar sebelumnya, kali ini pilihan saya adalah nasi bakar.
Berlokasi di salah satu food court di kawasan Rasuna Said, Jakarta Selatan, nasi bakar ini punya 15 outlet seantero Jabodetabek.
Ada 7 varian nasi bakar di sini, mulai dari nasi bakar ayam, udang, rendang, hingga ikan.
Dibungkus dengan daun pisang, nasi bakar dilengkapi dengan daun singkong, jamur, ikan asin, serta abon.
Proses pembakaran nasi bakar tidak lama, hanya sekitar 3 menit saja.
Tujuannya memang untuk membuat aroma daun pisang meresap ke dalam nasi dan lauknya.
Saya pun tak sabar mencicipi.
Nasi bakar udang dan rendang menjadi menu pilihan saya kali ini.
Ya, tempat makan ini punya bumbu rahasia yang dicampurkan ke nasi sebelum dibakar.
Wajar saja, bawaannya jadi pengen nambah.
Satu bungkus nasi bakar ini dibanderol dengan harga mulai dari Rp40.000 hingga Rp43.000.
Dari sisi kesehatan, aneka masakan bakar dapat memicu penyakit kanker.
Pemicu kanker terdapat pada zat yang bersifat karsinogenik.
Zat karsinogenik ini muncul akibat pembakaran yang terjadi pada makanan yang mengandung protein dan lemak.
Kalau daging tidak terpapar langsung dengan
Apalagi api yang besar, api yang panas, ya, itu resiko karsinogeniknya tinggi sekali.
Bagaimana supaya tidak terpapar langsung dengan api?
Pertama tadi dengan dimarinate.
Yang kedua dengan dibungkus daun.
Kalau ikan kita bungkus daun, dia tidak terpapar langsung dengan apinya.
Alat pembakar harus selalu dibersihkan.
Agar sisa gosongan tidak menempel di makanan.
Bila proses membakar sehat ini dijalani, tentunya risiko penyakit kanker pun dapat dicegah.
Makanan serba bakar itu emang selalu nikmat.
Meski ada risiko, tapi setidaknya bisa diminimalisasi dengan tidak terpapar langsung dengan api.
Atau juga bisa dibungkus daun.
Roni Satria, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.